Saudara, polisi mengungkap fakta kasus pembunuhan yang jenazahnya dicor di dalam rumah di Makassar.
Sebelum korban tewas, pelaku sempat melakukan kekerasan terhadap korban selama 3 hari berturut-turut.
Berdasarkan keterangan 9 orang saksi dan satu orang pelaku, pembunuhan terjadi pada bulan Agustus tahun 2000.
Menurut keterangan pelaku, 3 hari sebelum korban bernama Jumriati tewas, pelaku melakukan pemukulan terhadap korban selama 3 hari berturut-turut dengan menggunakan balok hingga tewas.
Saat ini pihak kepolisian akan melakukan pemeriksaan kejiwaan terhadap pelaku.
Untuk motif daripada kejadian pembunuhan ini adalah didasari dari rasa cemburu.
Pelaku atau suami terhadap istri atau terhadap korban.
Saat menanyakan, saat mengklarifikasi, ini tidak ada jawaban, ini menurut dari pelaku. Kemudian di situlah dilakukan kekerasan.
Penganiayaan sebanyak 3 kali.